Wakil Ketua DPR Sufmi Dasko Ahmad menyebut pihaknya membuka wacana kajian legalisasi ganja untuk kebutuhan medis.
Salah satu alasan yang membuka kemungkinan pengkajian legalitas ganja adalah penelitian di sejumlah negara.
Di mana ganja memiliki dampak positif untuk keperluan medis.
Peluang ini disampaikan Dasko saat merespon aksi seorang ibu bernama Santi Warastuti.
Yang menyuarakan legalisasi ganja medis di area Car Free Day Jakarta.
Meski begitu, Dasko menyebut karena hukum Indonesia masih melarang penggunaan ganja,
Maka diperlukan kajian tambahan selain hasil penelitian ganja di negara lain.
Sebagai rujukan untuk melegalkan tumbuhan kanabis itu di tanah air.
Beberapa negara ganja itu memang bisa dipakai untuk pengobatan atau medis.
Nah, namun di Indonesia undang-undangnya kan masih belum memungkinkan.
Sehingga nanti kita akan coba buat kajiannya.
Apakah itu kemudian dimungkinkan untuk ganja itu sebagai salah satu obat medis yang memang bisa dipergunakan.